Menteri Agraria dan Tata Ruang Hadi Tjahjanto siap menindak tegas mafia tanah yang ingin menguasai tanah warga.
Masyarakat diimbau lebih waspada dengan berbagai modus yang dilakukan oleh para mafia tanah dan segera melapor jika menjadi korban mafia tanah.
Bila ada yang coba-coba dengan dalih apa pun yang namanya mafia tanah ingin menipu.
Bapak-bapak dan ibu sekalian, jangan segan-segan, laporkan langsung kepada Pak Polisi, kepada TNI, kepada Pak Jaksa, kepada kantor BPN.
Karena kami semua juga tidak segan-segan untuk menggebuk mafia tanah.